Akang ini gak mau.
Ya macam-macam, Mang.
Kotak makan siang.
Ku abdi dicatat, Kang.
Kesal saya mah.
Lagi enak-enak tidur.
Kebangun sama klakson mobil.
Dasar si Dadang kurang waras.
Doi, tadi ngeliat mobil.
Bawa kulkas sama mesin cuci baru nggak lewat sini?
Lihat baru aja tuh, Kang.
Baru aja lewat sini.
Ke arah rumah saya kan?
Itu punya Kang Dadang.
Mesin cucinya aja.
Kalau kulkas saya mah udah punya 4 pintu.
Ya, saya beli mesin cuci itu supaya.
Kalau cuci baju itu teh nggak usah ke kali seperti kamu.
Udah gitu saya beli juga.
Supaya tangan saya tidak rusak.
Yaudah kalau gitu.
Saya mau cobain mesin cuci ya.
Hilang, gajahnya datang. Aku tahu maksud dirimu. Diam.

Diam-diam begitu.
Ketiban gajah.
Katanya rumah ini ya juga.
Favoritnya si
Kum, tadi mobil bak bawa mesin cuci baru lewat sini kan tadi?
Oh, iya. Kang Dadang baru beli mesin cuci baru.
Atuh Kum, jangan keras-keras. Nanti saya disangkain pamer-pamer lagi sama orang-orang. Ah.
Ya udah Kum, duluan.
Siapa tuh yang beli kulkas sama mesin cuci baru?
Aduh, si Dadang hebat banget dia udah bisa beli mesin cuci baru.
Enak banget hidupnya.
Tuh, tangan kapalan gara-gara kena deterjen.
Udah enak, tinggal semua baju cemplungin ke dalam mesin cuci.
Plung, pencet tombol, muter, bersih sampai kering.
Iya atuh Kom, kan mesin cucinya ada pengeringnya.
Jadi dia muter langsung kering, ada pemanasnya gitu.
Jadi tinggal disetrika aja.
Tinggal disetrika, dikeluarin dulu baru disetrika.
eh apa tadi
Apa jangan-jangan ya mesin cuci model sekarang itu lebih canggih lagi.
Ada setrikaannya di dalamnya.
Jadi itu baju begitu kering, udah dilipat, udah rapi, kamu tinggal masukin ke lemari.
Aduh, enak banget hidup kalau begitu.
Enak pisan ya tinggal dimasukin ke lemari.
Ya Allah, Engkom teh kapan bisa berangkatnya?
Waalaikumsalam. Sebentar, tanggung lagi masak.
Ini Kang, mau nganterin mesin cuci.
Tapi saya teh nggak mesen-mesen cuci.
Rencana baru bulan depan mau pesan mesin cuci.
Itu juga tunggu izin dari istri.
Istri ngizinin, kirim duit, baru pesen.
Udah tinggalin nomor telepon aja, nanti bulan depan saya telepon lah.
Jadi ini bukan Bapak Dadang?
Ini mesin cucinya si Dadang ini.
Ini rumahnya Aceng, Aceng bukan rumah si Dadang.
Tuh rumahnya si Dadang sana tuh, deket laut sana, lurus aja.
Pasti si Aceng makin kesel nih dia nih.
Udah Kang, kita permisi dulu.
Nggak usah pakai permisi.
Bilang si Dadang mesin cucinya pakai buat cuci mulut.
Akang ini gak mau.
Ya macam-macam, Mang.
Kotak makan siang.
Teu acan aya.
Pesan atuh, Kang, nya.
Ku abdi dicatat, Kang.
Kesal saya mah.
Lagi enak-enak tidur kebangun sama klakson mobil.
Dasar si Dadang kurang waras.
Beli mesin cuci aja.
Kayak beli mesin pesawat.
Dasar Nora udik dia mah.
Mah, tinggal itu.
Ih, dia teh lupa.
Padahal ya dia teh lebih norak itu pas beli mini kompo.
Ditesnya teh juga di masjid.
Orang kampung datang semua ngumpul.
Ya udah gitu ya.
Pas di masjid teh.
Ih, kalau nyetel lagu dangdut.
Sebelumnya saya minta maaf.
Daripada kamu lihat gambar-gambar yang seksi.
Gambar-gambar apa sih, Doi?
Gambar-gambar yang tadi kamu lihat di situ.
Sadar atuh kum, sadar.
Ya udah, saya ambil ketumbarnya ya.
Mendingan kamu puasa atuh kum.
Ini hari Minggu pada di rumah aja.
Mendingan ikut saya yuk, kita cari tanah.
Siapa tahu ada yang mau jual.
Ini saya mau nyetak undangan ulang tahunnya Jennifer.
Minta anterin sama si Akum.
Ah, Kum. Palingan juga Febri pulangnya sore.
Masih lama nih, masih siang, Kum.
Kang Dadang hebat, eh.
Jujur ya, Doi.
Belinya itu saya mah murah.
Dari mana, Ceng?
Jujur ya, saya beli cuma 600.
Saya yakin kok orang-orang sini pasti bisa beli semua.
Ya, tapi problemnya tuh begini.
Listrik kalian kan cuma 450 watt.
Jadi ketika dicolok sama mesin cuci saya.
Ya pastinya mah ngejepret.
Tidak kuat dong.
Ngerti nggak, Ceng?
Iya, Kang Dadang.
Tuh, lihat tuh.
Setiap ada kamu, Kum, dia tuh nggak pernah pamit sama saya.
Nggak pernah izin sama saya.
Tapi ganti bensinnya.